Kita beralih ke topik lain.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar menghormati vonis Majelis Hakim Pengadilan Tipikor terhadap Setya Novanto.
DPP Golkar akan mengkaji keanggotaan Novanto di partai, termasuk mempertimbangkan opsi untuk memecat mantan ketua umum Partai Beringin tersebut.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar meminta Setya Novanto dan keluarga tabah menghadapi vonis. Oh tunggu, ini masalahnya kan belum tuntas beliau nih, masih berproses.
Golkar juga meyakini Novanto dan tim kuasa hukum akan mengkaji proses hukum selanjutnya.
DPP Golkar akan mengkaji keanggotaan Novanto di partai, mengacu pada fakta integritas Partai Beringin, kader yang terlibat korupsi harus dipecat. Sidang perkara pidana atas nama terdakwa.
Golkar berharap vonis atas Novanto menjadi pelajaran bagi seluruh kader untuk menghindari praktek korupsi.
Nah, kita punya aturan yang mengatur itu dalam ADART, ya, bagaimana, dan kita sudah ada fakta integritas kan.
Kalau terlibat korupsi, kemudian terlibat terorisme, ya, narkoba, itu sudah ada ketentuannya, ya kita sesuaikan dengan aturan yang ada saja.